Cerita dalam bahasa Indonesia.
Bunga mawar dan bunga forget me not.
Suatu ketika dalam badai November yang dingin.
Ketika segalanya tampak sedih.
Seorang gadis pesuruh dengan kotak di tangan kirinya.
Dan payung besar yang rusak di tangan kanannya.
Berjalan dengan susah payah ke seberang jalan.
Hampir sampai, hampir sampai.
Tiba-tiba, embusan angin yang kencang.
Membalikan payung tuanya dengan keras.
Oh, tidak.
Lizzie yang malang ingin duduk di tengah hujan dan menangis.
Tetapi tidak ada waktu untuk menangis.
Jadi, sambil menyeret payungnya yang rusak itu.
Dia membentangkan syalnya di atas kotak.
Dan bergegas menyusuri jalan yang lebar.
Ketika Lizzie sampai di rumah tempat.
Dia akan mengantar topi bagus di dalam kotak.
Dia menghelan.
Napas panjang.
Ya. Aku membawa topi yang akan dicoba oleh Nona Belle.
Tunggu di sini, akan kubawa ke Nona Belle.
Lizzie duduk di ruang tamu.
Dia memperhatikan banyak tanaman mekar di ruangan itu.
Yang aromanya menarik Lizzie.
Satu mawar kecil yang sangat menawan.
Memenangkan hatinya.
Dan membuatnya berjalan menujunya.
Itu sangat sempurna.
Begitu seperti wajah kemerahan yang tersenyum dari dedaunan hijau.
Sehingga Lizzie tidak bisa melepaskan tangannya.
Dan setelah mencium aromanya.
Menyentuh dan menciumnya.
Dia tiba-tiba mematahkan batang.
Dan menyembunyikan di sakunya.
Kemudian, karena takut pada apa yang telah dia lakukan.
Dia merangkak kembali ke tempatnya di aula dan duduk di sana.
Dibebani dengan penyesalan.
Nona Belle akan menemuimu sekarang.
Ketika Lizzie sampai di kamar Belle.
Dia melihat seorang gadis cantik berdiri di depan cermin panjang dengan topi di tangannya.
Katakan pada Madam Tiffany bahwa aku sama sekali tidak menyukainya.
Saat itulah Belle menyadari keadaan Lizzie.
Dan tiba-tiba merasa kasihan pada gadis itu.
Kau terlihat sangat kedinginan.
Duduklah di dekat perapian untuk beberapa waktu.
Aku takut permadanimu akan basah, Nona.
Kakiku basah kuyup.
Oh, jadi begitu.
Kenapa kau tidak memakai sepatu buat karet?
Aku tidak punya.
Bel berhenti sejenak, berpikir, lalu berkata.
Kau tahu apa?
Aku akan memberikan milikku karena aku tidak pernah keluar dalam cuaca basah.
Mary, tolong bawa sepatuku ke sini.
Terima kasih, Nona.
Aku sangat menyukainya karena sepatuku sudah tua.
Kurasa ibumu harus memberimu barang-barang yang lebih hangat.
Aku tidak punya ibu.
Aku seorang yatim piatu.
Lalu siapa yang menjagamu?
Aku menjaga diriku sendiri.
Madam Tiffany berbaik hati membiarkanku tinggal di rumahnya.
Dan kadang-kadang dia membelikanku buku juga.
Dan aku sangat suka membaca.
Aku punya mimpi.
Belle tidak mengatakan apa-apa, hanya duduk di antara bantal sofa, menatap Lizzie dengan tenang.
Aku ingin kuliah dan suatu hari nanti memiliki rumah sendiri.
Pada saat itu, Mary kembali dengan membawa makan siang dan sepatu bot.
Ini makan siangmu, Nona Belle, dan ini sepatu botnya.
Terima kasih, Mary.
Kau pasti lelah dan lapar, iya kan?
Tapi Lizzie tidak tahan.
Menutupi wajahnya, dia mulai menangis.
Karena kebaikan merobek hatinya dan membuat beban bunga yang telah dia curi terlalu berat untuk dipikul.
Apa yang terjadi?
Apa aku bersikap kasar?
Tidak, kau sangat baik.
Akulah yang tidak berbuat baik padamu.
Mengambil mawar yang patah, dia mengakui kesalahannya dengan banyak air mata.
Sudahlah, jangan terlalu memikirkan hal kecil seperti itu.
Aku akan memberimu mawar sebanyak yang kau mau karena aku tahu kau adalah gadis yang baik.
Biarkan aku pergi mengambil bunganya, sementara itu masukkan kue dan biskuit sebanyak yang kau suka dalam sakumu.
Ketika Belle kembali dengan membawa segenggam mawar.
Dia menemukan Lizzie sedang asik makan kue bolu seakan seperti mimpi yang menjadi kenyataan.
Ini, ambillah untukmu.
Mereka sangat indah.
Aku akan mengambil topi itu, kau tidak usah mengkhawatirkannya.
Aku harap mimpimu bisa terwujud, tapi maaf, sekarang aku harus pergi.
Aku harus bersiap siap untuk kelas dansaku.
Dan jangan lupa pakai sepatu botnya ya.
Terima kasih, kau adalah yang paling baik.
Hujan turun, angin bertiup, burung pipit di pagar berkicau seakan mengejek.
Karena Lizzie yang bahagia tertatih-tatih dengan sepatu bot besar.
Matanya menatap penuh cinta pada buket cerah yang merupakan hartanya pada saat itu.
Saat itu Lizzie tidak tahu bahwa mawar akan mengubah hidupnya selamanya.
Tahun kemudian.
Eric, aku tahu kau akan menyukainya. Seleramu sangat bagus.
Dan kau tahu apa yang cocok untukku.
Kuharap begitu, Lizzie.
Karena mereka mengatakan bahwa gaun pesta pertama seorang gadis adalah urusan penting.
Terutama saat acara itu diadakan untuk menghormati pelukis terkenal Nona Lizzie Baron.
Dan minggu depan, Nona Lizzie Baron akan memberi rumah impiannya di Camberley.
Oh, Eric, aku telah menabung setiap sen dari lukisanku untuk membeli rumah itu.
Kau pantas mendapatkannya, Lizzie.
Lizzie berdiri dengan tangan terkatup, mata bersemangat dan bibir terbuka di depan gaun seperti yang bersalju.
Yang akhirnya dengan anggun terangkat ke tempat tidurnya.
Kemudian, saat Telia, sang pelayan, menunjukkan keindahan gaun itu dan mengatur gaun itu dengan efek terbaik, Lizzie menangis senang.
Oh, betapa menakjubkannya.
Lalu kemudian Telia menjerit dan mulai mencari dengan liar di dalam kotak dan berteriak dengan keras.
Oh, ya ampun, Nyonya. Karangan bunganya tidak ada.
Gaun tanpa karangan bunga tidak akan ada artinya.
Kenapa kau tidak memakai yang alami saja?
Tidak mungkin membuat karangan bunga yang cocok dengan gaun itu dalam satu hari.
Mari kita jelajahi kota sampai kita menemukan beberapa.
Lalu Eric dan Lizzie pergi, memutuskan untuk mencari bunga entah itu ada ataupun tidak.
Mereka mencari ke mana mana, dan ketika Lizzie akan menyerah dengan putus asa.
Seorang penjaga toko.
Menyarankan bahwa wanita Perancis, Estelle Valnor.
Dapat membuat karangan bunga yang diinginkan dalam waktu yang singkat.
Saat Lizzie dan Eric memasuki toko Estel Valnor, Lizzie menceritakan semua tentang kisahnya kepada wanita itu.
Sangat tidak mungkin membuat karangan bunga hari ini.
Karena semua karyawanku sedang membuat gaun pengiring pengantin dan harus segera dikirim.
Tapi mungkin kau bisa menemukan bunga yang diinginkan untuk dipadukan dengan gaunmu.
Keponakannya membantuku membuat karangan bunga dan gaun pengantin.
Lizzie bergegas pergi dengan harapan terakhir yang samar samar bergerak di dalam hatinya.
Lizzie pergi ke Miss Burton yang merupakan toko kecil.
Di satu jendela duduk seorang gadis muda, pangkuannya penuh dengan bunga dan kelopak.
Dia bangkit perlahan saat Lizzie masuk.
Wajah cemas Lizzie tiba-tiba menghilang.
Dan nada suaranya.
Seperti tidak sabar.
Lizzie terkejut melihat Belle di toko kecil dengan pakaian compang camping.
Ini bukanlah Nona Belle yang terakhir dia lihat.
Yang berasal dari salah satu keluarga terkaya di London.
Aku bekerja di Madam Tiffany.
Kau memberiku sepatu botmu.
Kau mungkin tidak mengingatku dan tidak tahu namaku.
Tapi aku tidak pernah melupakanmu selama bertahun tahun ini.
Aku ingat sekarang.
Aku baik-baik saja, Nona Belle.
Buket yang kau berikan kepadaku mengubah hidupku.
Kau tahu ketika aku kembali ke Madam Tiffany dengan buket di tanganku?
Seorang wanita yang baik hati, Nyonya Baron, mendatangiku dan berkata dia ingin membeli bunga.
Dan aku memberikan kepadanya tanpa mengambil uangnya.
Dia sangat senang dan berterima kasih padaku.
Seminggu kemudian dia datang ke rumah Nyonya Tiffany dan mengadopsi aku sebagai anaknya.
Aku datang ke Camberley bersamanya dan tinggal di sini.
Kalau boleh, bagaimana kabarmu di sini?
Belle memandang Lizzie sejenak, lalu berkata.
Ayahku menderita kerugian besar dalam bisnis.
Dan kami harus menjual semua yang kami miliki untuk pulih dari hutang.
Orang tuaku tidak bisa menerimanya.
Ketika mereka meninggal, bibiku, Miss Burton, membawa aku bersamanya.
Kami pindah dari kota ke kota.
Dan akhirnya menetap di sini tahun lalu.
Dia meninggal bulan lalu dan meninggalkan toko ini untukku.
Tidak apa-apa, aku senang bekerja di sini.
Hasil karya di sini cukup untuk membuatku bertahan hidup.
Tapi kau terlihat tidak sehat.
Aku baik-baik saja. Sekarang cukup tentangku dan apa yang membawamu ke tokoku.
Dan kemudian meletakkan tangannya di tangan Belle untuk menceritakan semua tentang karangan bunga itu.
Dan kau membutuhkan itu besok?
Malam itu, Lizzie menatap keluar jendela.
Menatap langit bertabur bintang.
Hidup ini baik padanya, tetapi bagi Belle, hidup itu kejam.
Malam berikutnya, dia mengenakan gaun itu dan menemukan kotak yang diberikan.
Oleh seorang bocah lelaki dari toko bel untuknya.
Karangan bunga itu tampak indah.
Dan ketika dipasangkan dengan hati-hati di kepala Lizzie.
Dia tersipu karena senang.
Kemudian dia memberikan amplop tertutup kepada bocah itu.
Dan memintanya untuk memberikannya kepada Belle.
Anak laki-laki itu pergi dan Lizzie melangkah keluar rumah tempat Eric menunggunya.
Kau terlihat cantik, Lizzie.
Terima kasih, bukan hanya untuk pujian dan semua yang kau lakukan untukku.
Tapi juga membantu dan mengamankan rumah dalam sehari.
Hei, apa pun yang membuatmu bahagia.
Tapi kalau boleh kutanyakan, bagaimana dengan mimpimu, Lizzie?
Oh, aku akan sampai di sana pada akhirnya selama kau bersamaku.
Aku sayang padamu, Eric.
Aku lebih menyayangimu.
Dan mereka pergi ke pesta, berpegangan tangan dan tersenyum satu sama lain.
Kembali ke toko, Belle membuka amplop yang dikirimkan Lizzie padanya.
Dengan bingung.
Dia mengeluarkan kertas dari dalamnya.
Air mata mengalir di pipinya saat dia membaca kertas itu.
Itu adalah surat properti yang mengatakan bahwa rumahnya di London sekarang menjadi miliknya.
Selain itu, ada catatan dari Lizzie yang berkata.
Terima kasih untuk semuanya.
Ini adalah hal kecil untuk membalas kebaikanmu yang kau berikan kepadaku sore yang penuh badai itu, Nonabel.
Ketahuilah bahwa aku akan selamanya berterima kasih padamu.
Oh ya, karangan bungamu itu sangat sempurna.
Memeluk kertas di dadanya, Belle menangis dengan mata tertutup rapat.
Di dunia di mana dia mengira dia sendirian, perbuatan kecil dari masa lalunya kembali kepadanya sebagai berkah.
Lizzie dan Belle menjadi sahabat karib, dan ketika Lizzie menikah dengan Eric, Belle adalah pengiring pengantinnya.